Kalau sekarang Mbak mau ambil sikap terhadap Randy.
Mbak Bella boleh kok.
Jangan ngorok ya. Yang ngorok juga kamu, Mas. Terus? Ya, emang saya dulu ngorok. Ngorok. Oh, oke. Yang kedua, kalau bisa jaga jarak ya.
dan gak peka sama apa yang mbak tunjukkan selama ini sama rendy
Kalau sekarang Mbak mau ambil sikap terhadap Randy.
Mbak Bella boleh kok bicara terus terang sama Randy.
Kalau dulu kan tante nyaranin untuk menjauh.
Supaya ada kangen-kangennya gitu, Mbak.
Tapi kalau sekarang.
Mbak Bella mau ambil sikap.
Ya, Randy mungkin tipe orang yang harus dikasih tahu gitu, Mbak.
Kalau nggak dikasih tahu dia tetap seperti ini terus.
Aku jadi malu nih, Tante, aku udah pernah ngomong sama Adi tentang perasaan aku.
Tapi sebelumnya aku mau minta maaf ya Tante kalau ternyata aku nggak bisa nyembunyiin.
Ekspresi aku yang terlalu ekspresif.
Udah aku berusaha tahan, Tante, tapi mungkin susah ya karena.
Ya karena aku punya rasa sama Adi dan aku terlalu cemburu mungkin.
Sebenarnya saat ini aku kayak.
Pengen tahu banget apa yang Adi rasain sih, Tante.
Karena menurut aku, masa segitunya Adi nggak peka atau.
Adi gak bisa ngerasain apa yang aku rasain, sedangkan aku udah pernah ngomong sama dia.
Kita kan bukan pertama kali anak ABG yang baru kenal tante, kita udah kenal lama.
Tapi aku pikir-pikir mungkin Adi bersikap seperti ini karena.
Dia nggak peduli kali ya tante sama aku, makanya dia nggak pernah gubris perasaan aku.